Mau kan nunggu sebentar lagi?
Kok takut sih?
Kenapa gue harus takut?
Emang lo gak tau, gue tuh udah sering main paralayang kayak gini, udah biasa.
Orang gue sampai punya lisensi kok.
Ya udah iya gue percaya.
Setiap ngeliat senyuman lu kok gue ngerasa hangat ya.
Saya nggak akan jawab pertanyaan apa pun dari Pak Remo.
Karena saya nggak terlibat atas pailitnya perusahaan Pak Jaka.
Saya belum bicara loh tentang itu.
Tapi Bu Lydia sudah memulainya.
Jangan libatkan saya atas yang terjadi pada Pak Jaka.
Ini surat kematian Pak Jaka yang palsu.
Ini adalah pengalihan nama atas nama Anto.
Ada kesepakatan di sini.
Saya tanya sama Bu Lydia.
Bu Lydia terlibat.
Saya nggak tahu apa-apa.
Tolong Pak Remon jangan sudutkan saya begini.
Sama saya.
Paksa saya.
Limpahkan ini ke pihak.
lo gak ingin mandi
Harus ditahan di sini.

apa punya dia lihatnya
Diam di tempat.
Diam di tempat.
Saya nggak bersalah.
Tangkap dia, Pak.
Berikan hukuman yang setimpal.
Ternyata ini cuma mimpi.
Tapi aku merasa kalau mimpi itu nyata sekali.
Kita sudah sampai.
Tadi saya mau turunkan ibu di lobi.
Tapi saya takut bangunkan ibu.
Sekarang saya antar ke lobi lagi ya, Bu.
Nggak usah, Pak Udin.
Aku takut kalau mimpiku akan jadi kenyataan.
Lebih baik aku batalin aja pertemuanku dengan Pak Remon.
Ibu nggak jadi meeting?
Saya lagi gak enak badan.
Jadi kita pulang aja.
Ke mana sih? Apa mungkin macet kali, Pak Bos?
Curiga. Proyek ini besar, Pak Haris.
Tapi kan selama ini perusahaan Pak Raymond tidak pernah bekerja sama dengan perusahaan Bu Lydia.
Coba saya telepon dulu ya.
Panggil Sinta ke sini, Jo.
Maaf, ada apa, Pak?
Kamu telepon sekretarisnya Bu Lydia.
Bilang saya sudah menunggu terlalu lama.
Baik, permisi Pak.
Macet banget sih.
Perasaan ini bukan weekend deh.
Bisa macet puncak.
Ini macet kenapa sih?
Ini ada macet apa ya?
Ada kecelakaan, Pak.
Kecelakaan apa, Pak?
Ada mobil hilang keseimbangan.
Gue jadi makin khawatir sama Putri.
Mudah-mudahan Putri sama yang lainnya nggak kenapa.
Sebagai sahabatnya kan gue pengen ada di dekat Putri.
Di saat momen spesialnya dia lagi ulang tahun.
Lo udah dapet infonya belum?
Gue masih usahain buat cari info lokasi Paralayang di puncak.
Rombongan pangeran pasti di sini nih.
Kok lo bisa dapetin info secepat itu sih, Sya?
Semua itu ada di social media, Nom.
Bukan hal yang sulit.
So, sekarang Rizky dan yang lain di mana?
Oke, gue jelasin ya.
Jadi di puncak itu tempat olahraga paralayang ada dua.
Yang satu kebetulan tutup.
Nah, sisa yang satu.
Kebetulan tadi gue DM.
Katanya mereka udah full book.
Katanya itu rombongan mahasiswa dari Jakarta.
Yang mau bikin surprise ultah untuk ceweknya.
Ini pasti gengnya pangeran, putri, dan lainnya.
And kalau ada mereka,
Rizky juga pasti di situ.
Thank you ya atas semua info dan bantuan lo.
Lo beneran bisa diandelin sama gue.
Thanks to social media juga sih.
Bukan gue aja.
Ternyata gak sulit buat nemuin lo.
Lu kelihatan bahagia banget.
Iya, bagus tau pemandangannya.
Ya, sama kayak senyum lo selalu bagus.
Apaan sih? Nggak jelas.
Lo kenapa Baby Kriwil?
Ya, lo pakai aja jaketnya.
Gue mah tahan sama dingin.
Gue mah tahan sama dingin.
Udah diambil lagi aja gak apa-apa.
Ini gak usah.
Usah. Udah berani ya sekarang ngeledek gue.
Udah, lu aja yang pakai jaketnya.
Lagian gue masih bawa kok jaket satu lagi nih.
Ntar ya gue ambil dulu.
Beneran gak apa-apa.
Gak apa-apa, mau ngasih tau aja kalau gue udah pakai jaket.
Pangeran sama yang lainnya belum datang juga.
Tadi gue liat di parkiran sih mobilnya belum ada.
Terus gue coba chat, dia bilang dia masih di jalan.
Ya udahlah, kita tunggu aja.
Yaudah, gimana kalau sambil nunggu kita samperin temen gue di sana yuk?
Kita lihat persiapannya udah sampai mana.
Gak usah lah, baby kriwil.
Nanti aja kita tungguin teman-teman yang lain sampai biar kita ngeliatnya bisa bareng-bareng.
Mau kan nunggu sebentar lagi?
Jangan bilang lo takut ya?
Kok takut sih?
Kenapa gue harus takut?
Emang lo gak tau, gue tuh udah sering main paralayang kayak gini, udah biasa.
Orang gue sampai punya lisensi kok.
Ya udah iya gue percaya.
Entah kenapa setiap ngeliat senyuman lu kok gue ngerasa.

ya udah kita tunggu aja